Jangan coba kabur atau cerita sama siapa pun tentang kejadian di rumah ini. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Kok berantakan? Tante. Taruh di mana sih uangnya? Wah, cari ke mana-mana juga nggak ada. Hah, serem banget. Mana sih udah taruhnya? Oh, di situ rupanya ya. Tante, Tante.
Kalau kamu lihat semuanya berantakan, apa yang kamu lakuin?
Dan harus bersih.
Ingat ya, jangan coba kabur.
Atau cerita sama siapa pun tentang kejadian di rumah ini.
Tante memantau kamu selalu, Bobi.
Karena kamu adalah keponakan tante yang paling tante sayang.
Malah diem lagi.
Iya.
Ingat ya, jangan coba kabur.
Atau cerita sama siapa pun tentang kejadian di rumah ini.
Tante memantau kamu selalu, Opi.
Kok kenapa aku jadi takutan kayak gini sekarang?
Heh, mana tuh si Laura? Kenapa jadi kamu yang buka pintu?
Loh, biasanya juga kan saya, Nyonya, yang buka pintu.
Mulai detik ini, tugas kamu itu udah nggak ngapa-ngapain lagi.
Semua tugas-tugas kamu itu diselesaikan sama si Laura itu.
Kamu tinggal duduk manis aja.
aku mau tidur
Ah.
aku mau tidur
Tugas kamu itu bukan belajar dalam rumah ini ya.
Tapi ganti ini semua pekerjaan-pekerjaan Bibi.
Ya udah, nih. Sekarang bawain belanjaan saya.
Bibi udah gak apa-apa, taruh aja tangan aku.
Soalnya aku nggak mau Bibi dimarahin sama Tante Safira.

taruh di sini bibi lagi lagi

Taruh di sini, Bi. Lagi, lagi.
Heh, kamu tuh sengaja ya mau bikin rusak barang saya?
Sorry, Tante Era, aku nggak sengaja.
Maaf, maaf. Udah bawa barang saya yang cepet deh, taruh aja di sini.
Saya mau cobain semua baju-baju baru saya.
Mami udah beliin baju-baju barunya kan buat Era?
Mami, Mami beliin juga kan buat Laura.
Era tuh kasian Mi sama dia.
Nanti baju Era dicolongin semua lagi sama dia.
Oh ya tentu dong, Laura.
Apalagi kalau ngelihat penampilan kamu sekarang, kayaknya baju kamu udah nggak layak ya untuk dipakai.
Oh ya tentu dong.
Itu pakaian yang sangat pantas untuk kamu.
Kamu pakai ya setiap hari.
Ya ampun, Mami.
Roy perhatian banget ya sama Laura.
Awas kalau kamu nggak pakai setiap hari ya.
ini kadung kita mau
oke kita tinggal
Luki akan beliin Babe lagi obat.
Be, Babe bangun, Be.
Be, Babe gak apa-apa.
Be, bangun, Be.
Aduh, mesti gue bawa ke mana nih?
Be, Be bangun dulu, Be.
Iya, nanti dokter akan periksa.
Sekarang Ade tunggu di sini.
Dan tolong daftar dulu ke bagian administrasi.
Mbak, saya mau daftarin bapak saya.
Nama bapaknya siapa?
Jaja, jaja, jaja, jaja.
Untuk uang muka.
Anda harus membayar 5
Juta rupiah.
Uangnya dipegang sama babe saya.
Saya pulang ke rumah, ngambil uangnya terus nganterin sini lagi.
Tapi Mbak catat namanya Jaja.
Terpaksa ninggalin Babe sendirian di sini.
Luki mesti nyari uang dulu, Be.
Boleh minta tolong nggak, Pak?
Kan Mbak Be Jaja di rumah sakit.
Boleh pinjam duit nggak, Pak?
Saya pulang kerja nih capek nih, nggak punya duit nih.
maaf bu ganggu
Begini, Babe kan di rumah sakit.
Saya boleh pinjam uang nggak, Bu?
Aduh, mau Lebaran aku nggak punya duit.
Waalaikumsalam. Ada apa, Ki?
Maaf, Bu, malam-malam ganggu.
Babe saya kan di rumah sakit.
Saya butuh uang untuk bayar rumah sakit, Bu.
Boleh pinjam nggak, Bu?
Aduh, nggak bisa, Ki.
Soalnya suami saya belum ada.
Saya harus izin sama suami saya.
Makasih ya, Bu.
Aku harus nyari di mana 5 jutanya ya Allah.
Kamu jangan coba-coba mencuri kesempatan.
Untuk minggat dari sini.
Saya akan mantau kamu terus.
Ke mana pun kamu pergi.
Saya tahu dan saya pasti bisa ketemuin kamu.